Sekarang istirahat aja ya.
Sekarang bobo yuk.
Pasti dia besok pulang.
Dan kami akan bersama-sama lagi pasti.
Harusnya kamu panggil aku aja tadi.
Itu kamar mandi di situ, Kat.
Kalau gitu makasih ya, Mas Adi.
Kamu balik aja sama Jessy ke sana.
nanti abis itu tolong ke rumah sana

Sebentar lagi selesai, Pak.
Nah, sudah, Pak.
Saya coba tes dulu ya, Pak.
Nah, sudah berhasil, Pak.
Itu ada notifikasinya.
Nanti ketika penculik.
Telepon lo, gue bisa langsung bergerak juga.
Makasih Pak Sanusi.
Kalau gitu gue balik ya.
Istri gue udah nunggu lama.
Makasih banyak ya.
Insya Allah gue bisa bantu terus.
kalau begitu saya juga
Terima kasih banyak, Bu, ya.
Waalaikumsalam.
Kamu harus baik-baik aja ya, Din.
Kan kita udah janji.
Mau cari nama anak kita.
Kita cari sama-sama ya.
Jadi kamu harus baik-baik aja.
Seandainya tadi saya yang ada di sana.
Saya pasti akan lindungi kamu, Din.
Saya pasti akan lindungi kamu.
Sampai nafas terakhir saya.
Tumben banget Andin gak angkat telepon dari gue.
Gue samperin ke rumahnya Andin kali ya.
Daripada gue kepikiran terus.

Telepon mama.
Dong.
Soalnya tadi aku telepon, tapi nggak diangkat.
Mama masih sibuk nak?
Tapi aku kangen mama.
Teleponin yuk, Pa.
Pasti sudah dari tadi Papa lakuin.
Sekarang istirahat aja ya.
Mama besok pulang kok.
Sekarang bobo yuk.
Andin besok pulang.
Pasti dia besok pulang dan kami akan bersama-sama lagi.
Perasaan tadi gak makan apa.
Lagi. Catherine. Pak. Kita boleh
Bicara sebentar nggak di sini? Nggak apa-apa ya? Silakan. Catherine, saya tahu Randy udah
Cerita segalanya tentang Jesse.
Sama kamu. Apakah kamu sudah pernah cerita ke orang lain?
Mengenai keadaan.
Kalau gitu saya permisi.
Kamu tahu semua yang saya punya.
Seisi rumah ini.
Nggak ada artinya kalau.
Putri saya masih dalam keadaan seperti ini.
Dia tidak bahagia.
Sepertinya cuma ada satu orang yang bisa.
Membuat Jesse bahagia.
Kamu tahu orang itu siapa?
Seandainya ada sesuatu yang bisa.
Saya berikan ke kamu sebagai timbal balik.
Kamu relakan Randy.
Saya akan kasih semuanya.
Jesse sudah kehilangan semuanya, Catherine.
Semua yang saya punya tidak cukup untuk dia.
Adi adalah dunianya Jessica.
Adi adalah segalanya bagi Jessica.
Tidak ada yang lain lagi.
Tamu ya.
kasar baginya ada